Kok malah do di jalan toh? Awas.
Udah diminum belum? Ada papaku ya? Iya. Ya udah, nanti Mbak Bella bilangin ya ke Saskia. Makasih ya, Mbak. Siap. Ya. Tapi jangan di lorong jalan, ntar orang nggak bisa lewat dong.
Katanya aktivis lingkungan. Nah, tapi kok buang sampah sembarangan? Piye?
Ini cerita tentang kami, anak-anak penghuni rusun. Sama seperti kehidupan anak-anak lain yang tinggal
Di komplek perumahan atau kampung yang hijau dengan tanah lapang untuk bermain. Di sini kami
Punya tempat favorit. Tempat kami berbagi kesenangan, berkumpul bersama teman-teman.
Kita selalu bersama.
Bermain bersama suka-suka.
Dulu tempat ini tempat paling indah di seluruh tempat.
Lingkungan kita. Kita tidak pernah merasakan.
Sedih kehilangan apalagi kesepian. Lanjutkan.
Kita gak peduli, orang-orang sibuk sendiri.
Kalau kenyamanan dan keamanan di rusun kita ini tidak pernah diperhatikan sama sekali.
Lalu ke mana uang iuran yang kita serahkan setiap bulan?
Kalau hampir 5 tahun ini tidak ada satu perbaikan fasilitas pun.
Sekarang terserah ibu-ibu semua.
Apakah kita mau melihat anak-anak kita ke neraka?
Jangan takut, gak ada tebas kok.
Benar, nggak ada Mbah Tebas.